Tim Merauke bertugas dalam upacara penurunan bendera negara Sang Merah Putih.
Penurunan bendera merah putih di tim Merauke dipercayakan kepada
Muhammad Asri asal Kalimantan Selatan.
Sylvia Kartika Putri asal Sumatera Utara.
Dan Sudrajat Prawijaya asal Bengkulu.
Purna Paskibraka Nasional 2019 asal Kandangan, Kalimantan Selatan.
Muhammad Asri Maulana terpilih untuk kedua kalinya bertugas sebagai pasukan pengibar bendera.
Dalam upacara Hari Ulang Tahun Republik Indonesia ke-75.
Pada 17 Agustus 2020 mendatang di Istana Negara.
Muhammad Asri Maulana adalah anak pertama dari tiga bersaudara.
Lahir di Kandangan, Hulu Sungai Selatan pada tanggal 16 Januari 2003.
Ia merupakan anak dari keluarga sederhana.
Ayahnya adalah kepala desa.
Adalah seorang guru PAUD di Desa Baluti, Kabupaten Hulu Sungai Selatan.
Orang tua Asri berharap anaknya dapat terus memberikan yang terbaik.
Dan bisa bermanfaat bagi sesama.
Sejumlah persiapan sudah dilakukan Asri sejak mendapat kabar terpilih lagi.
Ia melakukan cek kesehatan, tes swab COVID-19, dan juga latihan fisik.
Asri persiapan fisik yang paling utama dan kesehatan.
Kalau PBB PBB pas alhamdulillah lancar aja.
Kota Pematang Siantar, Sumatera Utara.
Juga terpilih sebagai petugas penurunan bendera pusaka.
Silvi adalah anak pertama dari pasangan Sersan II Karsiman dan Tuti Hairani.
Sylvia Kartika Putri untuk kedua kalinya bertugas sebagai Paskibraka.
Karena di saat pandemi COVID-19,
Dari 68 pasukan Paskibraka tahun lalu,
dipilih lagi delapan orang untuk kembali ke paski beraka
Orang untuk kembali bertugas mengibarkan bendera.
Sylvia terampil dalam mengibarkan bendera dan baris berbaris.
Dengan ikut ekstrakurikuler Paskibra atau pasukan pengibar bendera.
Setelah melalui ujian dan seleksi virtual,
Silvi mengaku senang saat mendapat kabar.
Kembali bertugas sebagai pengibar bendera di istana.
Persiapannya sama seperti tahun lalu, sikapnya fisik, mental.
Sudrajat Prawijaya merupakan anak keempat.
Dari pasangan Abdul Aziz dan Zilmawati.
Ia terpilih menjadi petugas penurunan bendera di Istana Kepresidenan RI.
Sebagai perwakilan dari Provinsi Bengkulu.
Orang tua Sudrajat merupakan pegawai negeri sipil.
Di lingkungan pemerintah Provinsi Bengkulu.
Selain aktif di Paskibraka,
Sudrajat juga merupakan ketua OSIS di sekolahnya.
SMA Negeri 4 Kabupaten Rejang Lebong, Bengkulu.
Bahkan, Sudrajat merupakan salah satu siswa berprestasi.
Menurut Sudrajat, sejak pandemi berlangsung,
Dirinya tidak sempat melakukan latihan rutin sebagaimana biasa.
Karena sejak pandemi COVID-19 terjadi,
Semua sekolah diliburkan dan belajar daring.
Karena tidak diperbolehkannya.
Massa gitu, keramai-ramaian nggak diperbolehkan.
Jadi kalau latihan paskibra itu untuk saat ini tidak pernah sama sekali.
Tidak pernah lagi ya?
Jadi kalau untuk bekal.
Itu.
Siapkan fisik dan sering olahraga aja, cuma itu.
Sudrajat merupakan peserta cadangan pada pengibaran bendera.
Saat peringatan Hari Kemerdekaan tahun lalu.
Karena tahun ini Paskibraka yang dipilih merupakan cadangan pada tahun lalu.
Tahun lalu Bengkulu mengutus Aisyah sebagai pengibar bendera.
Tim Liputan CNN Indonesia.